Tersangka kasus dugaan jual beli jabatan di Kementerian Agama,
Romahurmuziy menyeret nama lain dalam kasus ini.
Salah satunya adalah nama mantan Menteri Sosial.
Kofifah Indar Parawansa.
Selain Khofifah, nama pengasuh Pondok Pesantren Amanatul Ummah.
Di Mojokerto, Jawa Timur juga sempat disebut oleh Romi.
Usai ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan jual beli jabatan.
Di Kementerian Agama.
Mantan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahurmuziy.
Mulai memunculkan sejumlah nama-nama lain.
Nyanyian Romi ini memunculkan nama mantan Menteri Sosial.
Kofifah Indar Parawansa.
Nama Gubernur Jawa Timur itu muncul saat Romi menjalani
Pemeriksaan perdana Jumat pagi.
Menurutnya, Khofifah merupakan pihak yang ikut merekomendasikan.
Haris Hasanuddin sebagai Kakanwil Kementerian Agama Jawa Timur.
Haris Hasanuddin merupakan Kakanwil Kemenag Jawa Timur.
Yang turut dijaring KPK dalam OTT 15 Maret lalu.
Bersama tujuh orang lainnya.
Namun Romi menambahkan.
Memberikan rekomendasi merupakan hal wajar.
Dan tidak perlu dipermasalahkan. Dan kemudian Ibu Khofifah Indar Parawansa misalnya, beliau gubernur terpilih yang jelas-jelas mengatakan, Mas Romi percayalah dengan Haris karena Haris ini orang yang kerjanya bagus. Sebagai gubernur terpilih pada waktu itu beliau mengatakan kalau
Saya sudah kenal kinerjanya, sehingga ke depan sinergi dengan Pemprov itu akan lebih baik. Begitu. Nah, misalnya meneruskan aspirasi itu dosa, terus kita ini mengetahui kondisi seseorang dari siapa? Selain Khofifah, Romi juga menyebut pengasuh pondok pesantren.
Amanatul Ummah di Mojokerto, Jawa Timur.
Asep Saifuddin Halim.
Ikut merekomendasikan Haris Hasanuddin.
Menanggapi hal ini, Asep Saifuddin membantah keterangan Romi.
Menurutnya, dirinya tidak pernah memberi rekomendasi.
Secara tertulis kepada Romi terkait penunjukan Haris.
Sebagai Kakanwil Kementerian Agama Jawa Timur.
Tidak memberi rekomendasi.
Tapi saya memberikan keterangan.
Ngaji di tempat saya sekitar 3 tahunan.
Setiap habis sholat subuh.
Dan selama 3 tahun beliau ngajar ngaji.
Tempat saya, masa saya kemudian.
Ditanyai begitu saja tidak menjawab.
Ngaji di tempat saya 3 tahun.
Berarti tidak benar ya, rekomendasi tidak.
Tidak ada.
Tidak ada rekomendasi.
Rekomendasi itu tertulis.
Tidak ada saya memberikan rekomendasi tertulis.
Selain membantah memberikan rekomendasi,
Asep juga membela Khofifah Indar Parawansa.
Yang disebut Romi ikut memberi rekomendasi.
Khofifah tidak pernah merekomendasikan.
Haris Hasanuddin kepada Romahur Muzi.
Untuk meluruskan hal ini,
Asep berangkat ke Jakarta.
Pada Jumat malam.
Untuk memberikan keterangan langsung kepada KPK.
Tim Liputan CNN Indonesia.